Mulai 20 April 2020, PT MRT Jakarta melakukan pembatasan operasional dengan menutup 3 stasiun layangnya.
Serta selang waktu keberangkatan kereta yang menjadi 30 menit.
Namun sebagian besar pengguna MRT belum mengetahui informasi terkait penutupan tiga stasiun dalam rangka PSBB tersebut.
Manajemen MRT Jakarta mengumumkan penutupan stasiun tahap 1 yaitu Haji Nawi, Blok A, dan stasiun ASEAN.
Sebagai langkah mendukung PSBB di DKI Jakarta.
Selain itu, headway atau selang waktu keberangkatan berubah menjadi tiap 30 menit dari kondisi normal tiap 5 menit dari stasiun pemberangkatan.
Namun sebagian besar penumpang belum mengetahui informasi ini karena tujuan mereka kebanyakan ke kawasan Senayan dan Sudirman.
Enggak sih, sekarang cuman kebetulan aja sih naik MRT. Soalnya yang lain kan udah ditutup tuh, jadi susah juga, kebetulan sini kebuka ya udah naik ini aja gitu.